Kemungkinan besar remblong. Untuk kedalaman jurang kurang lebih 80 meter.
Untuk kejadian tersebut diduga karena kendala teknis dari kendaraan.
Namun ini masih kami dalami.
Kemudian untuk korban di kendaraan tersebut terdapat 9 penumpang.
Penumpang di antaranya meninggal dunia.
Berawal dari arah dari daerah Lumajang.
Kemudian hendak kembali ke daerah.
Hendak kembali ke Malang, ke Kecamatan Gondanglegi.
Dengan melewati jalur TNBTS dari arah Lumajang.
Kemudian turun ke arah Poncokusumo.
Info awal dari Lumajang ini.
Ada kepentingan, ada acara keluarga.
Bisa dikatakan acara pernikahan.
Kemudian dari saksi mengatakan.
Itu total 9 penumpang, Komandan ya? Betul.
Semua waktu terjatuh itu berada di dalam mobil.
Atau ada yang tercecer waktu jatuhnya itu?
Jadi waktu jatuh pada saat evakuasi.
Ada yang berada di dalam mobil ini.
Ada pengemudi, kemudian penumpang di samping kiri pengemudi.
Yakni seorang wanita yang masih mengandung.
Empat orang lainnya ditemukan di luar kendaraan.
Dua sudah tergeletak di jalan raya.
Kemudian duanya lagi di area rerumputan.
Kemudian untuk kendala teknis yang dimaksud itu.
Sebetulnya itu rimplong atau apa, Komandan?
Kendala teknis ini masih dugaan.
Kedalaman jurang kira-kira sampai berapa dan
Evakuasi kendaraan akan dilakukan kapan ya?
Untuk kedalaman jurang dari jalur utama penanjakan.
Jalur utama Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Untuk kedalaman jurang kurang lebih 80 meter.
Kemudian waktu itu kecelakaan itu.